Ketua DPP PDI Perjuangan Said Abdullah mengatakan Ketua Umum PDIP Megawati Soekarnoputri
Menugaskan Puan Maharani untuk berkomunikasi dengan Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Menurut Said, tugas komunikasi yang diberikan Mega untuk Puan akan jadi pertimbangan.
Bagi rencana pertemuan antara Megawati dan Prabowo Subianto.
Menurut Said, Megawati sangat berhati-hati saat menugaskan Puan menjalin komunikasi dengan Prabowo.
Penugasan Puan tak hanya sebagai kader PDIP, tetapi juga dalam kapasitas sebagai Ketua DPR.
Tergantung kedua belah pihak apa isi komunikasinya Mbak Puan dengan Bapak Prabowo.
Membahas tentang apa, Mbak Puan tentu misinya adalah bagaimana membangun Indonesia ke depan.
Dan betapa hati-hatinya Ibu Ketua Umum ketika meminta Mbak Puan untuk menjalin komunikasi.
Itu artinya Ibu Ketua Umum memberikan penghormatan kepada Pak Prabowo.
Karena yang diutus adalah Ibu Puan yang melekat dalam dirinya sebagai ketua.